Yang punya motor itu keluar. Ya, resah gulanda saya teh. Jadi begini. Gulanda.
Oh. Sok kumaha gulana. Nya geus jadi kumaha. Heeh. Ya aya naon Sardung. Jadi begini, Bray, euy.
Ya tahu. Manis ya? Iya. Tahu pan ya pacarnya siapa? Iya. Si Geung.
Si Burengganis teh.
Ibunya si Mondi.
Eh, kamu jangan fitnah, Sardung.
Jangan, tidak baik itu.
Kamu tahu dari mana?
Tahu dari mana?
Pernah lihat gitu?
Kebenarannya dari mana?
Berapa dari mana?
Jadi begini, Sardi.
Raya pernah.
Tolongin nih ada motor yang mogok.
Asistennya Ibu Rengganis.
Bertanya sama saya.
Ah, Dudung.
Ari Adudung teh.
Sudah lama? Oh.
Tah. Edun, edun, edun, edun, ieu mah.
Pisan. Ya, tragis pisan eh. Gimana ya itu, eh? Saya juga kaget dengernya eh. Abah emang beli di mana sih seblaknya? Enak.
Beli, Neng, bukan pes, bukan meser ini mah, Neng.
Dibikinin sama teman Abah.
Emang dia teh ahli masak, Neng, jago pisan masak.
Jadi aman, Neng tenang, bersih.
Temen Abah cowok ya? Kok bisa masak jago banget lagi. Chef ya?
Tuh atuh, kalau yang terbaik bikin seblak itu biasanya perempuan.
Karena hanya perempuan aja yang bisa menikmati.
Ya kan seblak.
Buktinya Neng suka. Berarti yang buat juga perempuan.
Pacar Abah ya?
Hmm? Apa, Neng? Pacar Abah ya?
Kurang, Neng, pedas? Lada.
Kenapa? Salah?
Enggak, seblaknya enggak ada.
Nggak pedes, yang pedes mati.
Abah bener-bener tega. Kalau dari awal Abah bilang ini seblaknya bikinan pacar Abah.
Calon pacar Abah, Neng gak akan makan.
Kunaon Neng nggak mau makan?
Gak mau kok itu dari pacarnya Abah.
Aduh, si Neng teh embung tembung ieu teh.
Punya ibu baru.
Kapan nikahnya meren saya teh?
Neng geulis pisan atuh harum.
Hei, Neng, orok abah nu paling geulis sedunia.
Neng Bager buka atuh.
Calonnya Abah teh.
Insya Allah orangnya baik, Neng.
Abah mah janji dia gak akan pernah nyakitin Neng.
Abah teh mencari calon juga tidak sembarangan, Neng.
Ya, memangnya gampang dapetin hatinya Abah Rama Pangkasepna ti Bandung.
Apalagi khususnya dia nggak bakalan.
Kasar sama Neng ya.
Terserah Abah mau bilang apa, pokoknya Neng mah gak setuju kalau Abah nikah lagi, titik.
Aduh, bisa gagal ini teh.
Usaha abdi.
Makanan itu harus dihabisin.
Mubazir tau.
Kan tabungan kamu gede.
Pinteran kamu ya.
Kalau lo bertiga mau gabung dengan Black Cobra.
Lu lihat tuh motor.
Yang punya motor itu keluar.
Nama dia Haikal.
Dan dia punya cewek.
Cewek dia namanya Cindy.
Lu godain ceweknya dia.
Dan gue mau lu bikin dia bertukuk lutut sama lo.
Dan mereka itu bakal jadi lawan kita besok.
Jadi gue mau gimana pun caranya,
Buat mereka cedera.
Dan buat mereka kolaps.
Iya, kamu makan gede banget.
Yaudah aku nungguin kamu.
Main.
ya ya sudah
Haikal!
Kamu bisa jalan.
Motornya aku yang bawa aja.
Bisa gak sih mereka?
Palingan rencana kita berhasil.
Ieu batu teh ti Gomo.
Enggak ah, nggak usah, Abah.
Neng dijemput Mondi aja.
Ntar juga bentar lagi nyampe kok.
Eh si Neng.
Sudah lupa ya pasal Abah.
Tidak boleh bonceng-bonceng.
Sama si Kemot.
Ya udah, Neng.
Berangkat pakai motor sendiri.
Kasep dongkap.
Makin ceria saja muka.
Ini pagi-pagi semua masih pada senyum.
Kok dia cembetut gitu sih?
Iya, dari tadi teh.
Oh, mencekam suasana.
Lagian Abah sih maksa-maksa pengen nikah.
Pengen nikah udah tau Neng teh gak ngerestuin.
Kok kamu sampai sekarang masih kayak gitu aja sih, Yang?
Izinin lah abahnya nikah.
Abah kan butuh pendamping hidup.
Butuh orang yang ngurusin Abah nantinya.
Kamu malah belain Abah sih?
ya udah kalau kamu mau ngomongin tentang kita sama abah
Silakan, aku pergi sendiri aja.
Gak gitu, Yang. Ini justru bagus buat kita juga.
Kalau nanti Abah sampai punya istri baru.
Dia kan ke mana-mana pasti sama istrinya.
Kita berduaan aja ke mana-mana, ya kan?
Misah dari kita, ah, tidak bisa.
Maksudnya biar bisa double date kita nanti.
Jadi Abah sama istri Abah, saya sama Raya.
Tapi pergi tetap bareng.
Ntar yang ada kita malah diracunin lagi sama ibu tiri aku.
Astagfirullahaladzim, naudzubillah min zalik, Neng.
Jangan bicara seperti itu, Neng.
Rai, gak semua ibu tiri itu jahat.
Justru mungkin yang jahat kayak ibu tirinya Reva tuh ya cuma segelintir doang.
Tapi dia sosok yang sabar banget.
Dan aku yakin.
Waktu nanti dia mau nikah.
Dia pun juga bakal sayang banget sama calon anak tirinya nanti.
kebetulan ada malem
ya yang lain nanti